Sementara itu, Wali Kota Solo yang juga Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengungkap soal peluang PDI Perjuangan gabung ke koalisi Prabowo Gibran.
Menurut Gibran, masalah itu sudah dibicarakan bersama Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Gibran menyatakan saat halal bihalal bareng dengan Prabowo di rumah Kertanegara pada 10 April lalu, sempat membahas kemungkinan mengajak PDIP berkoalisi.
Gibran juga menyebut bersama Prabowo telah membahas penentuan koalisi di pemerintahan mendatang, tetapi Gibran tidak menjelaskan partai mana saja yang akan bergabung ke koalisinya.
Mas Gibran? Ya nanti. Terus ini Mas, misalnya Pak Prabowo mengajak PDIP berkoalisi gitu, Mas Gibran terima nggak, Mas, kira-kira?
Ya bisa dibicarakan, semua bisa dibicarakan.
Kami sempat membahas itu juga pada waktu halal bihalal kemarin ya. Segala kemungkinan ada.
Ada penambahan koalisi juga mungkin, Mas. Di pembahasan kemarin ada penambahan koalisi juga.
Ya, ada pembicaraan beberapa tentang itu.